Apa sih? Sorry, Han, gue gak sengaja. Fir, gue ganti baju dulu ya. Lo tunggu ya. Ini barang banyak banget sih. Aduh. Aduh, ternyata gue udah cantik.
Cantik ya sekarang. Ah, gua nggak sempat ngeliat lo. Heh, bego! Awas ya kalau sampai barang gue lecet, ganti.
Aduh, kasihan deh anak mama. Perasaan kita di pantai, kok baunya kayak bau di pasar ya?
Aduh, Windy, kayak nggak tahu mereka aja, kampung gitu.
Ya, Bi Mila sama Binatra itu kan baru pulang dari pasar kayaknya sih.
Sisnya pinter juga ya, bawa dua pembantu ke pantai.
Parah.
bawa dua pembantu gila lu tuh ya
Pusing, Mil, pakai ngotot bawa barang-barang ini segala sih.
Udah deh, biarin aja. Biar mereka ngomong seenak jidat sekarang.
Yang jelas mereka bakal kalah nanti. Percaya sama gue, udah yuk.
Mau ke pantai atau mau ke biara sih?
Ya ampun, Sisil, lo ngapain pakai selendang-selendang begitu segala?
Ih, kan gue malu.
Udah yuk, dapur aja yuk.
Aduh, Han, mereka mau ngapain lagi sih?
Kenapa, Han? Lo mata-matain mereka?
Yang jelas pasti kami.
Bakal milih Sisil buat diajak ke cottage-nya.
Sekolah ini. Tapi kamu harusnya bikin dia mau nembak lo dong.
ngambil adik joko pake jari jari
Cara kayak gitu sih?
Belum tahu dia cara gua.
Kalian semua tunggu di sini.
Fir, punggung lo kenapa merah-merah gitu?
Ya, tahu nih, tadi kelamaan berjemur nggak pakai sunblock.
Tapi gue bingung nih gimana ya caranya sampai.
Dua cewek itu, Sisil sama Siani, bisa ngejar-ngejar lo.
Jangan-jangan lo pakai dukun ya?
Eh, Fir, kira-kira lu bakalan milih siapa?
Duh, kasihan punggungnya sampai merah. Sini gue pijit. Mau gak? Biar enakan. Gratis loh.
Dok, mendingan kita cabut aja, Dok. Daripada bete di sini gua.
Tahu nih, kita cari aja bidadari-bidadari cantik, kita ajakin main di air.
Kayaknya enak banget nih. Wah, gue jadi lapar.
Gue cicip dikit-dikit aja kali ya.
Kan cuma dikit doang.
Ini kan belum waktunya makan, Sil.
Aduh, tapi kan gue udah lapar banget nih.
Lo lanjutin bakar ikannya ya. Gue males.
Pan, gue lanjutin itu aja ya.
Ya ampun, lo bakar ikan aja nggak mau. Yaudah deh, lanjutin supnya.
Duh, gak bisa gue biarin nih. Gue harus suruh Sisil bertindak.
Eh, sekarang tuh giliran gue. Lo tunggu di belakang, tau gak?
Fir, gue ganti baju dulu ya. Lo tunggu ya.
Di sana aja yuk.
Masakan dari cewek cantik kayak kamu mana mungkin nggak enak.
Gimana, Fir, baju gue? Bagus gak?
Ya udah, kalau gitu gue selesai masakan gue dulu ya.
Bikin susah orang aja. Emang enak apa orang bolak-balik?
Lo lengket ya?
Pakai balsem ya? Kok pedes banget?
Ya ampun, Fir. Ini bukan body lotion, ini cabe.
Lo liatnya gue baik-baik aja.
Jual lebih cantik banget.
Pokoknya bilang ke Mama. Hani.
Hani, sayang kamu kenapa?
Gue bisa kalah sama anak-anak cupu kayak gitu. Itu dia tuh geng hantu.
Seorang Hani bisa kalah.
Bikin bete gak sih?
Tenang, tenang.
Aduh, Han, tenang aja, Han.
Pokoknya kita akan bantuin lo mati-matian deh.
Kita gak bakalan kalah taruhan.
Sisil sama Hani itu gak bener-bener suka sama lo.
Mereka tuh cuma taruhan.
Jangan kegeeran dulu lo.
Terus kenapa kau taruh doang?
Justru itu Sisil bakal terima gue.
Cuma buktiin kalau gue cowok paling ganteng di sekolah.
Sama dua cewek yang paling bikin mau ribetin gue.
Sekarang jadi lo ngerti kan harus ngapain?
Iya, gua ngerti.
Pokoknya gue itu harus nyamperin si Sisil kan?
Pokoknya Sisil harus benar-benar nyebur.
Kalau perlu, jangan sampai dia nongol-nongol lagi.
Jangan sampai gagal.
Berempat juga boleh sih, tapi ya lebih baik berdua.
Ngajak makan sih gue.
Mumpung perut gue lapar.
Sisil.
Lo harus mau dong.
Sisilnya mau kok.
Kita berdua di sini aja.
Tadi gue suruh nyebur ke laut.
Apa ke kolam ya?
Dasar bego.
Laki-laki nggak bertanggung jawab.
Han, Han, Han, Han. Kita pasti bisa ngalahin mereka kok.
Iya, Han, jangan putus asa dulu dong, Han.
Kita harus keluarin jurus terbaru kita. Kita udah gak punya waktu lagi.
Cepet ganti baju.
Apa ini gue nih? Aduh.
Takkan kurelakan kau bersama lelaki sok jagoan itu.
Diam lo.
Yuk, cepetan pergi.
Sungguh teganya dirimu, teganya, teganya, teganya, teganya, teganya.
teganya teganya teganya
teganya teganya teganya
teganya teganya teganya
teganya teganya teganya
teganya teganya teganya
teganya teganya teganya
teganya teganya teganya
teganya teganya teganya
teganya teganya teganya
teganya teganya teganya
teganya teganya teganya
teganya teganya teganya
teganya teganya teganya
teganya teganya teganya
teganya teganya teganya
teganya teganya teganya
teganya teganya teganya
teganya teganya teganya
teganya teganya teganya
teganya teganya teganya
teganya teganya teganya
teganya teganya teganya
teganya teganya teganya
teganya teganya teganya
teganya teganya teganya
teganya teganya teganya